Salah satu korban selamat dari peristiwa kecelakaan kapal Zahro.
Iwan Ridwansyah memberikan kesaksian bahwa saat kapal mulai terbakar,
Seluruh penumpang panik dan berusaha menyelamatkan diri.
Ya, tujuan Iwan mengajak sang ibu, adik, dan juga keluarganya berlibur.
Justru berubah menjadi sebuah kisah sedih.
Iwan justru kehilangan ibunya, Ai Kuswinar.
Iwan Ridwansyah dari Cikarang, Bekasi ini.
Selamat dalam peristiwa terbakarnya kapal motor Zahro Express.
Di perairan Teluk Jakarta menuju Pulau Tidung 1 Januari lalu.
Tetapi ia harus kehilangan ibundanya, Ai Kusminar.
Pada hari itu, Iwan sudah mengantongi tiket.
Yang ia beli seharga Rp50.000 lebih murah.
Dari harga yang tertera sebesar Rp79.000 per orang.
Liburan bersama orang tua, adik, dan dua bibi Iwan.
Yang seharusnya menyenangkan berubah suram.
Menit setelah kapal yang ditumpangi.
Lebih dari 180 orang itu berangkat dari Pelabuhan Muara Angke.
Pada pukul 8.15 pagi.
Karena di dalam itu berdesak-desakan.
Tidak, ya tidak ada lagi yang.
Benar-benar memikirkan orang lain.
Diri sendiri pun susah.
Saya berusaha, apalagi napas sudah mulai lemah.
Mata pun tidak bisa melihat.
Dan gelap, gelap, sangat gelap.
Belum, belum lompat ke air.
Karena ibu saya belum ketemu ketika itu.
Jadi saya turun kembali ke bawah untuk mencari ibu.
Di lantai itu sudah banyak korban-korban.
Dan saya memegangnya.
Nah, itu entah ibu saya atau siapa entah.
Karena mata sudah tidak bisa melihat.
Nah, begitu cepat, api langsung hembusan dengan cepat.
Menurut Iwan, kapal terbakar sangat cepat.
Ia mengaku tidak mendengar.
Pemberitahuan ataupun arahan untuk menyelamatkan diri.
Dari nakoda, dari tim lainnya itu tidak ada pemberitahuan.
Jadi begitu cepatnya kejadian.
Langsung panik semua.
Nggak diberi pelampung.
Dan dikasih ingat pun ketika berjalan itu.
Tidak dikasih peringatan.
Hingga Rabu siang,
Tercatat 24 orang penumpang kapal Zahro Express.
Sementara puluhan lainnya luka-luka.
Mahardika Utama, Jakarta.